Bahkan biasanya memiliki diameter antara 7 sampai 8 cm.
Kalau ngelihat sumber daya manusianya kan sebenarnya yang udah siap untuk main pro kan nggak banyak ya di kita gitu.
Dapur Mak Demplon mampu meraup
Karena kenapa kita ciptakan ini kan pasti untuk memudahkan kehidupan kita. Taruhlah dalam masalah kesehatan.
Focus on those five things. The material.
Belum mereka rasain atau mungkin mereka belum sentuh juga.
Jadi ini ada suatu program global yang benar-benar mencari solusi-solusi yang unik di masing-masing daerah.
Iqbal dan 10 anak magang serta volunteer di BSDC.
Internal, menyiapkan juga berbagai fasilitas untuk pencegahan dan penanganan di keluarga.